Arab Saudi pada Kamis waktu setempat, dua orang dilaporkan tewas akibat bencana ini.
Di media sosial beredar sejumlah mobil terseret derasnya air.
Banjir bandang akibat hujan deras ini melanda Jeddah, Arab Saudi pada Kamis.
Dilaporkan dua orang tewas akibat bencana ini.
Akses jalan dari kota Jeddah menuju Mekah yang biasanya digunakan para jemaah haji juga sempat ditutup akibat hujan lebat.
Namun sejumlah fasilitas umum telah dibuka kembali.
Konsul Jenderal Republik Indonesia Jeddah Eko Hartono mengatakan banjir yang menerjang salah satu kota di Arab Saudi tidak besar.
Menurut Eko, realitas banjir di Jeddah berbeda dengan gambaran yang ada di media sosial.
Dan untuk mengetahui situasi terkini banjir di Jeddah, Arab Saudi,
Kita sudah terhubung dengan Konsul Jenderal Republik Indonesia.
Untuk jeda, Eko Hartoro. Selamat siang.
Pak Eko, terima kasih sudah bergabung bersama kami, Pak.
Pak Eko, kalau kita bicara mengenai.
Selamat siang, Mas Yuda.
Ya, Pak Eko, kalau saya melihat di media sosial begitu dramatis banjirnya.
Tapi tadi informasi dari Bapak tidak sedemikian mengerikan.
Lalu bisa Bapak berikan deskripsi bagaimana kondisi Jeddah dan sekitarnya.
Dan saat ini apakah masih diguyur hujan, Pak?
Baik, jadi hujan sudah berhenti kemarin.
Sekitar pukul 12.30 lah.
Jadi hujan lebat memang betul dimulai pagi sekitar pukul 7.30 sampai sekitar pukul 12.
Hujan lebat ini yang menyebabkan genangan di mana-mana, betul.
Dan terutama tempat tempat yang rendah seperti underpass ya.
Kami lihat sendiri memang beberapa underpass ditutup.
Pagi ini kebetulan kami lewat tadi, masih ada satu underpass yang ditutup.
Karena genangan tinggi ya.
Sedang disedot airnya oleh pihak Pemda.
Nah, jadi memang kita perlu hati-hati.
Memang betul bahwa banjir di mana-mana di Jeddah kali ini karena curah hujan tinggi.
Tapi kalau sejauh yang kami tahu.
Kalau kita amati sepertinya bukan kemudian istilahnya banjir bandang ya.
Seperti yang muncul di beberapa medsos.
Perlu kita hati-hati karena memang kejadian tahun 2009 itu jauh lebih parah.
Lebih parah. Di situ memang seperti banjir bandang.
Nah, untuk kali ini beberapa ruas jalan memang ditutup.
Terutama antara Jeddah Mekah.
Jadi sempat beberapa jamaah yang mendarat di Jeddah memang tertunda beberapa jam.
Begitu juga penerbangan ya beberapa jam ditunda.
Karena sulitnya lalu lintas ya.
Jadi itu, jadi memang hujan lebat.
Ada beberapa genangan di mana-mana, jalan ditutup.
Sehingga menyebabkan kemacetan.
Memang kemarin chaos ya.
Tapi alhamdulillah sekarang ini sudah jauh jauh berkurang.
Sudah surut, beberapa tempat masih ada genangan.
Tapi sudah beranjak normal.
Bapak, kalau ada katakan tadi curah hujannya cukup tinggi.
Tadi saya juga sempat membaca informasi.
Curah hujannya mencapai 179 mm.
Dan akibatnya sejumlah kawasan tergenang.
Selain penerbangan yang terdampak.
Warga Indonesia yang akan menjalankan ibadah umroh dan aktivitas lainnya juga terdampak.
Apakah ada warga Indonesia lainnya, Pak, yang tinggal di sana juga terdampak?
Akibat genangan banjir kemarin, Pak.
Dari kemarin sampai sekarang.
Pagi ini barusan kami cek di tempat-tempat.
Tidak ada laporan bahwa warga kita yang menetap di sini terdampak.
Artinya sakit atau meninggal ya, tidak ada.
Jadi alhamdulillah, jadi warga kita aman di sini.
Ya, terdampak dalam arti terkena banjir, macet, iya.
Tapi sampai meninggal, alhamdulillah tidak ada.
Jadi laporan termasuk jamaah umroh ya.
Alhamdulillah memang mereka kemudian dilaporkan tidak bisa melihat Jeddah.
Biasanya mereka kan kemudian istirahat, belanja-belanja di Corniche ya, di Bala.
Tapi karena Balad juga tergenang air kemarin sehingga para jamaah tidak bisa mampir ke situ.
Tapi sejauh ini aman, alhamdulillah.
Baik, berarti suasana sudah cukup kondusif dan aktivitas warga lokal maupun para peziarah yang melakukan ibadah umroh bisa tetap melangsungkan aktivitas mereka pada hari ini.
Terima kasih untuk perbincangannya Pak Eko Hartono dan selamat bertugas kembali Bapak.
Baik, terima kasih.